Pendaftaran mudik gratis sepeda motor naik kapal laut melalui Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara diperpanjang hingga hari ini, 25 April 2000.
Mudik gratis ini dilaksanakan Dirjen Perhubungan Laut Kementerian Perhubungan dan PT Pelni.
Pendaftaran mudik gratis sepeda motor naik kapal laut melalui Pelabuhan Tanjung Priok yang semulanya dibuka pada 18 hingga 24 April kini diperpanjang hingga 25 April 2022.
Hal ini karena kuota pendaftaran banyak tersisa.
Hingga Minggu pagi masih tersisa kuota untuk 2.626 motor dan 4.831 penumpang untuk 4 keberangkatan, yaitu di 26 dan 29 April tujuan Jakarta, Semarang, Surabaya, serta 8 dan 11 Mei tujuan Surabaya, Semarang, Jakarta.
Mudik gratis ini merupakan salah satu upaya pemerintah mengurai kepadatan jalan raya dari pemudik roda 2.
Mereka itu verifikasi pada tanggal 20 sampai 24, yang mana nanti kita ada perpanjangan sampai 25 untuk verifikasi.
Daftarnya sendiri itu sebenarnya sudah ditutup untuk online ya sampai tanggal 22 kemarin.
Jadi yang untuk mau offline bisa datang langsung ke Tanjung Priok ya.
Caranya ya pakai online dulu, baru hari ini verifikasi saya untuk keberangkatan kepastiannya kan.
Berarti yang gratis motornya doang atau Ibu?
Juga di dalam difasilitasin enak, makan enak.
Kalau yang punya anak bayi dikasih kamar khusus.
Jadi enaklah, saya senang.
Gratis semuanya ya, Bu?
Gratis semuanya, nggak dipungut biaya.